Kamera yang berada pada sebuah mobil merekam detik-detik terjadinya ledakan besar.
Ledakan hebat itu terjadi di kota Chernihiv, Ukraina pada 3 Maret 2022 sekitar pukul 12.16 waktu setempat.
Dalam video yang diperoleh Reuters, mobil itu awalnya sedang melaju perlahan di jalanan.
Tiba-tiba serangan rudal terjadi hingga terlihat asap hitam tebal mengepul di langit. Пиздец.
Ratusan warga Ukraina memblokade akses jalan menuju lokasi pembangkit tenaga nuklir yang terletak di Enerhodar, Ukraina, Rabu waktu setempat.
Sejumlah truk, ban, dan karung berisi pasir juga diletakkan di jalanan untuk memblokade akses menuju PLTN itu.
Tak hanya itu, massa juga berdiri tegak sambil mengibarkan bendera Ukraina.
Aksi ini dilakukan oleh mereka untuk melindungi pembangkit listrik tenaga nuklir terbesar di Eropa yang berada di tanah Ukraina.
Kota Kiev terus mendapat gempuran dari militer Rusia pada Kamis.
Sebuah bangunan tempat tinggal di bagian barat kota Kiev terbakar usai diterjang misil.
Asap hitam pekat mengepul.
Sementara itu, pertemuan antara Ukraina dan Rusia di perbatasan Polandia Belarusia tak menghasilkan keputusan yang signifikan.
Dari tiga agenda yang dibicarakan, hanya satu yang berhasil disepakati, yaitu terkait evakuasi warga sipil.
Sementara usulan gencatan senjata tak disepakati.